Telah diparkir di tempat yang ramai.
Di Mojokerto, Jawa Timur, pencurian sepeda motor terjadi di sebuah SPBU.
Yang justru dalam keadaan ramai orang.
Aksi pencurian ini pun terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman CCTV terlihat pelaku datang ke SPBU mengendarai sepeda motor.
Dan parkir di dekat sepeda motor korban.
Pelaku sempat masuk ruangan yang digunakan sebagai percetakan.
Untuk memeriksa keadaan.
Selanjutnya, pelaku membuka jok sepeda motor yang akan dicuri.
Dan kemudian justru pergi meninggalkan SPBU dengan sepeda motornya.
Namun, beberapa saat kemudian pelaku kembali ke SPBU dengan berjalan kaki.
Dan langsung mengambil motor korban.
Motor bernomor polisi S5132QL yang dicuri merupakan milik Rusdi.
Yang bekerja sebagai pengawas SPBU.
Saat kejadian terjadi, Rusdi sedang bekerja di dalam kantor SPBU.
Sepeda saya itu saya taruh di depan sini.
Selanjutnya ada orang yang kira-kira itu ya.
Besar gitu.
Lihat sepeda saya.
Lalu selanjutnya dia kembali.
Tapi dia bawa pit hijau.
Kembali pulang atau naruh duitnya di jalan.
Terus dia kembali lagi.
Tapi kelihatannya orang satu.
Nggak tahu sepedanya yang buat ngintai saya tadi.
Di mana nggak tahu taruh di mana.
Rusdi akan menjadikan rekaman CCTV tersebut sebagai barang bukti.
Yang akan melengkapi laporannya kepada aparat kepolisian.